Hasilnya pasangan Jokowi Maruf mengungguli pasangan Prabowo Sandiaga.
Koalisi Indonesia Adil Makmur pendukung Prabowo Sandi akan membentuk strategi kampanye yang lebih baik untuk mengejar ketertinggalan.
Waketum PAN Viva Yoga Mauladi menilai hasil survei SMRC menjadi modal untuk menyusun strategi kampanye.
Meyakinkan masyarakat untuk memilih Prabowo Sandiaga.
Koalisi pendukung Prabowo konsisten akan menyuarakan situasi ekonomi sebagai isu kampanye.
Sementara Koalisi Indonesia Kerja pendukung Jokowi menilai keunggulan petahana di survei SMRC sebagai cerminan apresiasi masyarakat atas kinerja Jokowi.
Meskipun unggul dalam hasil survei, koalisi pendukung Jokowi akan tetap bekerja keras mempertahankan suara.
Dengan hasil survei dari SMRC pada tanggal 7 sampai 14.
September itu ya menjadi catatan bagi kami agar kami bisa melakukan upaya-upaya khusus.
Dalam rangka untuk melakukan komunikasi kepada pemilih.
Kita akan yakinkan kepada pemilih tentang visi, misi, program.
Karena kita menyatakan bahwa masih ada waktu yang relatif.
Panjang untuk bisa melihat bagaimana pemilih ini akan memilih Pak Prabowo di pemilu.
Ini tentu sebuah modal awal, meskipun tentu saja pertandingan belum selesai, kami harus tetap bekerja keras.
Sekali lagi tantangan terbesar bagi kami adalah adanya kabar palsu, upaya untuk membengkokkan fakta.
Membuat seolah-olah ekonomi kita sedang krisis.
Seolah-olah bahwa hidup masyarakat.
Semakin berat, seolah-olah ada isu-isu yang lain yang tidak relevan termasuk dalam kasus terakhir.
Kasus Ratna Sarumpaet itu adalah salah satu fakta yang bisa memperlihatkan bahwa musuh terbesar masyarakat Indonesia adalah
Bagaimana membuat masyarakat itu tidak terdistraksi oleh manuver-manuver politik yang menyebarkan kebohongan melalui berbagai cara.